Memegang teguh tradisi dan budaya menjadi prinsip hidup warga Sumba.
Mempertahankan cara hidup tradisional dan mengembangkan desa adat menjadi tempat tujuan wisata.
Menjadi sumber pemasukan alternatif bagi pundi-pundi warga Sumba.
Kampung adat Praijing terletak di Desa Tebara, Waikabubak, Kabupaten Sumba Barat.
Warga desa ini masih hidup secara tradisional di rumah adat mereka yang disebut Uma Bokolu atau Uma Batanggu.
Inilah yang membuat saya tertarik untuk mengunjungi Kampung Praijing. Manawutana merupakan salah satu cara sembahyang warga
Meminta petunjuk kepada Sang Pencipta melalui arwah nenek moyang. Penyembelihan ayam dilakukan.
Bukan sebagai simbol persembahan kepada arwah nenek moyang. Rato sudah baca hasilnya, hasilnya bagaimana, Rato, tadi? Baik. Baik. Baik ya, itu baik. Lolos. Lolos ya, berarti kita diterima di sini ya, Rato ya. Oke, jadi tadi setelah mengorbankan
Hewan, terus kemudian setelah dibaca, hatinya kemudian dibakar dan kemudian ditaruh di sini sebagai persembahan bersama dengan nasi ya.
Dan tadi hasilnya baik, berarti kami diterima di Desa Praijing.
Terima kasih, Rato. Terima.
Merasa lega karena sudah diterima, saya pun berjalan mengelilingi kampung adat Praijing.
Warga Kampung Praijing menerima saya dengan keramahan yang tulus.
Kampung ini memiliki 36 rumah adat yang dihuni oleh 426 penduduk.
Perkembangan zaman tidak mengubah cara hidup warga Kampung Praijing.
Anak-anak masih akrab dengan permainan tradisional.
Sementara para ibu memasak hidangan yang sudah dikenal turun-temurun.
Mali kapa kita kita. Ya udah tamali Ngangar ki ole. Halo. Lagi bikin apa ini, Mama? Lagi.
Daun ubi. Oh, daun ubi Untuk dimasak. Iya.

Nama makanannya apa itu di Sumba?
Itu ada daun ubi sama apa lagi di dalam itu?
Bawang, bawang putih, bawang merah, daun kemangi.
Ini harus berapa lama ditumbuk ini, Mama?
Tiga orang yang tumbuk ini tidak lama.
Di dalam, oke, saya Biar satu orang saja tidak apa.
Ro'olua adalah salah satu makanan khas warga Sumba.
Bahan utamanya daun ubi atau daun singkong yang dicampur bawang putih, bawang merah, daun kemangi, dan beras.
Yang ditumbuk di dalam lesung atau dalam bahasa Sumba disebut ngihung.
Setelah daun ubi dan bahan lainnya halus serta tercampur sempurna.
Ro'olua pun siap dimasak.
Memarut kelapa dan cara memasak lainnya masih dilakukan secara tradisional.
Menggunakan kieri atau parut kelapa dan kayu bakar.
Salah satu kunci rasa gurih ro'olua adalah santan kelapa yang dimasukkan setelah ro'olua mendidih. Kelapanya tidak toh, cuman.
Butuh waktu lebih dari 30 menit untuk memasak makanan ini.
Jadi sudah masak.
Ini namanya daun.
Singkongnya adalah rolua.
Rolua ya, benar ya.
Rolua ini pasangannya dimakan sama sambal ini.
Boka Sautoro ini adalah sambal lombok atau cabe ya.
Ini dicampur dengan terong yang kecil-kecil itu ya.
Oke.
Kampung Adat Praijing resmi menjadi objek wisata pada 2 Juli 2018.
Kampung wisata ini dikembangkan dengan dana desa pemerintah pusat.
Melalui Kementerian Desa Pembangunan Daerah Tertinggal.
Pengembangan Kampung Adat Praijing.
Tak lepas dari peran sang kepala desa Tebara.
Martin Ragowino Bira.
Yang mengajak warga kampung Praijing.
Ikut terlibat sebagai pelaku pariwisata.
Jadi kita mulai menerapkan sistem kerja.
Di mana mereka sebagai pelakunya juga.
Jadi masyarakat kampung ini menjadi pelaku.
Industri pariwisatanya itu sendiri.
Nah, mereka tidak menjadi penonton.
Nah, ini kita namakan community based tourism.
Atau pariwisata berbasis komunitas.
Sebelum pandemi, kampung ini mampu menghasilkan
Juta rupiah setahun.
Dari biaya retribusi yang dikenakan.
Kepada pengunjung Praijing.
Yaitu Rp75.000 per orang.
Warga Kampung Praijing mengaku senang.
Bisa memperoleh penghasilan tambahan.
Dari pertama kita pakai sayur junjung di kota.
Baru ada yang laku, kita beli makanan.
Itu yang kurang di dapur.
Sampai lagi ini sekarang model lagi.
Sekarang lebih bagus.
Lebih bagus lagi.
Semakin bertambah pendapatan saya.
Semakin bagus juga.
Ya, semakin bagus juga.
Mulai adanya kampung ini dijadikan.
Pariwisata ya bagi saya sangat menguntungkan bagi warga.
Yang terutama dari ini unsur pariwisatanya.
Itu sangat ini bagi kami, menunjang untuk sangat menunjang bagi kehidupan kami.
Tak hanya bisa melihat keindahan Kampung Praijing.
Di sini saya juga bisa melihat langsung.
Salah satu kebiasaan perempuan Sumba.
Ciri khas kain tenun Sumba Barat adalah warnanya yang terang dan mencolok.
Hasil tenun para ibu kampung Praijing pun dipajang untuk dijual dan disewakan.
Pengunjung yang ingin berfoto di Kampung Praijing dapat menyewa satu set kain tenun.
Beserta aksesorisnya dengan membayar Rp50.000.
Saya pun tertarik untuk mencoba.
oke mbak gita
oke mbak gita
oke mbak gita
oke mbak gita
Bapak ini lengkap.
Seperti ini sewanya 50.000 nih, Pak.
50.000. 50.000 semuanya. Wow.
Dan ini sudah sangat membantu ibu-ibu kan begitu.
Jadi kain mereka selama ini kan hanya paling digunakan untuk acara ritual adat.
Tapi sekarang sudah bisa disewa oleh wisatawan, menjadi pendapatan bagi mereka kan.
Kain adat atau sarung adat itu menjadi media utama dalam kegiatan ritual adat.
Yang dipakai oleh para pelakunya.
Seperti itu, Mbak.
Gitu.
keindahan serta medianya
Keindahan serta
Manajemen pariwisata yang tertata rapi di Kampung Praijing.
Mengantarkan Desa Tebara menjadi juara kedua Desa Wisata Nusantara.
Dengan kategori Desa Berkembang dari Kementerian Desa PDTT tahun 2000.
Kampung Praijing menjadi simbol kemandirian warga Sumba.
Dalam membangkitkan geliat pariwisata di Sumba.
Dari warga untuk warga menjadi konsep kampung wisata ini.
Kami mendesain motifnya itu kami tidak sembarangan. Jadi kami ambil dari filosofi budaya kami orang Sumba.
Perempuan yang bisa menenun, yang bisa mengerjakan semua proses itu.
Itulah perempuan idaman mertua-mertua di Sumba.
Mengandung makna di setiap helainya.
Kain tenun ikat Sumba menjadi warisan sang leluhur yang masih dijaga hingga kini.
Kegiatan menenun yang tadinya hanya merupakan sebuah kebiasaan.
Kini menjadi mata pencarian bagi sebagian warga Sumba.
Tenun ikat adalah salah satu jenis tenun dari Sumba Timur yang mengundang banyak perhatian.
Adriana Mbelu Anajawa yang akrab disapa Rambu Ciko.
Adalah seorang perempuan Sumba Timur.
yang masih mempunyai kemampuan menenun
Mempertahankan tradisi tenun Sumba, khususnya tenun ikat.
Kalau ciri khas kami tenun Sumba.
Itu kami mendesain motifnya itu kami tidak sembarangan.
Jadi kami ambil dari filosofi budaya kami orang Sumba.
Jadi apa yang ada di dalam budaya kami.
Itulah yang kami tuangkan di dalam selembar kain.
Kegunaannya untuk nanti.
Supaya motif-motif ini tidak punah.
Dan nanti akan kami ceritakan juga kepada anak cucu kami.
Bahwa sejarah ini dulu pernah ada di Sumba dan tidak akan pernah habis-habisnya.
Terdapat 42 tahap dalam pembuatan selai kain tenun ikat Sumba.
Menurut Rambu Ciko, proses pembuatan sehelai kain tenun.
Bisa memakan waktu 6 bulan hingga lebih dari satu tahun.
Seiring berkembangnya zaman,
Beberapa kain tenun ikat Sumba kini menggunakan benang tekstil atau benang pabrik.
Alasannya, benang pabrik lebih halus dan ringan.
Selain itu, menggunakan benang pabrik dapat memangkas waktu pembuatan kain tenun hingga 3 bulan.
Benang-benang ini adalah benang yang kami beli di toko.
Oke, berarti ini bukan dari kapas.
Bukan dari kapas.
Ini benang toko, bahannya seperti ini.
Jadi ada yang terus kita pakai pewarnaan sintetis yaitu Wantex.
Untuk kita mendapatkan warna-warna yang kita inginkan.
Contohnya ini dari putih tadi dia bisa menjadi warna orange.
Orange terang ya.
Warnanya lebih ngejreng.
Nah, sedangkan ini adalah pewarnaan alam.
Tapi dari
Dari benang toko, jadi jadinya pewarnaan alam itu saya pakai daun nila untuk dapatkan warna biru.

ini adalah pewarnaan alam
Perbedaan kain dengan pewarnaan alam dan sintetis adalah kain tenun dengan pewarnaan alam memiliki warna yang lebih pudar dan memiliki aroma rempah kayu yang khas.
Sedangkan kain sintetis warnanya lebih nyata dan mencolok.
Saya pun diajak untuk melihat beberapa proses pembuatan kain tenun secara alami.
Jadi kalau saya lihat di sini nih ada tahap paling awal nih ya, rambut.
Ini yang proses awalnya pemintalan benang.
Benang bahan yang akan kita gunakan nanti untuk menjadi salah satu tenun ikat.
Bahannya itu dari kapas, kapas asli yang kita tanam sendiri.
Lalu kita ini cara produksi, cara buatnya.
Kita memisahkan kapas itu.
Biji kapas itu dari kotoran-kotoran sehingga dia menjadi bahan yang seperti ini, lembut seperti ini.
Lalu nanti kita putar di kayu yang seperti ini.
Lalu nanti hasilnya akan seperti ini.
Setelah dipintal
Ya, setelah dipintal.
Pengukuran dan pengencangan menjadi tahapan lanjut pembuatan kain tenun.
Pembuatan motif menjadi salah satu hal yang sulit dilakukan.
Tidak semua orang dapat melakukan tahap ini.
Disebut sebagai tenun ikat karena salah satu prosesnya adalah mengikat benang.
Metode pengikatannya pun berbeda-beda untuk setiap warna.
Jadi ikatannya ini seperti ini.
Kita sudah kasih kode memang mana yang akan kita lepas dan mana yang akan kita tidak boleh lepas.
Setelah hasil akhir.
Cara mengikatnya pun itu dia harus kencang.
Agar tidak masuk.
Ya, nanti pada saat pewarnaan itu, warna tadi itu dia tidak masuk ke dalam benang yang sudah kita ikat tadi.
Setelah diikat, tibalah kita dalam proses pewarnaan.
Pewarnaan alam menggunakan bahan bahan yang berasal dari alam.
Seperti akar mengkudu untuk warna merah dan daun nila untuk warna biru indigo.
Kita pakai sudah untuk pewarnaan biru ini.
Kita ngambil daun nila ini, lalu kita jemur di panas matahari sampai layu.
Lalu kita taruh dalam wadah seperti ini.
2 malam kita rendam.
Sekarang daun ini sudah 2 malam lalu siap untuk diproses warna biru.
Dan setelah daunnya ini diperas.
Sisa airnya di dalam.
Campur dengan bahan yang lain seperti kapur.
Salah satu yang menarik pada proses pewarnaan biru ini adalah pencelupan kain di dalam air nila.
Harus dilakukan oleh perempuan saja di ruangan khusus di dalam rumah.
Laki-laki tidak diizinkan masuk ke dalam ruangan tersebut.
Soalnya kalau khusus warna biru.
Laki-laki tidak boleh masuk.
Terus kalau masuk ada ini.
Terus kalau mau berdiri saja.
Lihat begitu saja.
Tapi jangan masuk sampai masuk begitu.
Soalnya di dalam kalau kita bilang ada ember biru tadi.
Kalau laki-laki masuk.
Nanti tidak bisa dikasih warna lagi.
Karena memiliki 42 tahap.
Pengerjaan satu kain dilakukan oleh 42 pekerja.
Tak banyak perempuan yang bisa melakukan seluruh 42 tahap tersebut.
Ada juga yang dikerjakan oleh satu orang.
Satu orang misalnya kalau dia masih gadis.
Kalau untuk kami di Sumba,
Perempuan yang bisa menenun.
Yang bisa mengerjakan semua proses itu.
Itulah perempuan idaman mertua-mertua di Sumba.
Tak hanya tenun ikat,
Sumba Timur juga memiliki kain tenun sulam.
Kain ini memiliki tekstur berbeda.
Sulaman benang di kain ini timbul.
Sehingga membuat motifnya lebih nyata.
Belum lengkap rasanya jauh-jauh ke Sumba.
Kalau belum coba baju langsung.
Dari kain tenun Sumba Timur ini. Nah,
Rambu Ciko yang mana nih yang bisa dipakai oleh saya ini?
Kalau yang ini kayaknya cocok deh.
Ini dia model kain atau sarung atau gimana?
Model baju yang memang lagi hits.
Yang lagi memang lagi Ngetren di Sumba. Ngetren ya.
Jadi sebetulnya kain ini adalah pasmina.
saya akan mendapatkan dua lagi
Saya akan mendapatkan 2 lembar pasmina.
Tapi ini sekarang saya coba bikin dengan model lain.
Yang bisa dipakai hari-hari.
Satu paket lengkap baju ini dihargai Rp3.500.000.
Nah, gimana penampilan saya?
Sudah oke. Udah bisa jadi warga Sumba ya.
Sudah bisa jadi Rambo.
Sudah bisa jadi Rambo.
Nah, Rambo ini ada dua motif berbeda ya.
Ini yang Sumba banget itu mamuli.
Mamuli itu kalau untuk kami di Sumba.
Mamuli itu selalu dipakai dalam acara suka maupun duka.
Acara apa pun itu Mamuli, kalau tidak ada Mamuli.
Tidak bisa melangsungkan upacara adat.
Nah, kalau yang di belakang
Yang di belakang ini motif yang memang lagi hits.
Yang lagi viral di Sumba ya.
Mengikuti zaman, ya kan? Karena kan kita mau hidup dari budaya. Perkembangan dunia semakin canggih.
Menuntut semua manusia yang tinggal di dalamnya untuk bergerak maju mengikuti perubahan zaman. Tak terkecuali seni budaya.
Yang telah ada dari zaman nenek moyang.

Kain tenun Sumba pun harus mengalami perubahan. Kain tenun yang
Terkenal karena unsur-unsur alaminya, mulai dari benang kapas hingga pewarna alami.
Kini harus berubah demi mengikuti permintaan.
Pasar. Aslinya kain tenun Sumba dikenal dari benang kapas asli, ya. Tapi dalam perkembangan zaman, orang mengejar target supaya lebih banyak produksi menggunakan.
Juga menenun bukan pekerjaan utama, itu pekerjaan sambilan. Sambil menenun, dia sambil memasak, sambil merawat bayi.
Timba air, cari kayu api, dan lain sebagainya.
Tapi satu hal yang menurut saya esensi dari kain Sumba.
Dari segi motifnya tetaplah sama.
Hanya material yang dipakai berbeda, tetapi motifnya tetaplah sama.
Menyampaikan pesan kehidupan bagi yang pakainya.
Sebagai sebuah warisan budaya,
Kain tenun memiliki sejumlah fungsi dan peran dalam kehidupan masyarakat Sumba.
Fungsi awal kain Sumba adalah sebagai penutup aurat atau penutup tubuh.
Lalu dalam perjalanan waktu, kain Sumba tidak hanya menutup aurat,
Tapi juga mempunyai fungsi sosial.
Fusi sosial dalam arti ada pernikahan.
Itu menjadi barang yang diberikan kepada keluarga dari orang yang melamar anak saya misalnya.
Itu salah satu fungsi sosial.
Kain tenun ikat Sumba Timur syarat akan makna.
Setiap helainya menceritakan sebuah kisah yang berbeda.
Hal inilah yang menjadi daya tariknya.
Sayangnya, harga dan ketenaran kain tenun Sumba.
Belum mampu membawa warga Sumba keluar dari garis kemiskinan.
Terbukti Kabupaten Sumba termasuk dalam daftar daerah termiskin di Indonesia.
Upah yang didapatkan penenun tidak sebesar harga jual kain tenun tersebut.
Margareta misalnya, seorang spesialis pewarnaan kain tenun.
Untuk 3 lembar kain tenun, ia hanya dibayar sebesar

mengatakan bahwa kain tendun ini tidak bisa dibayar dengan harga yang lebih tinggi

Kalau cuaca buruk, kalau hujan, biasa prosesnya 2 minggu, 3 minggu.
Kan kering dulu, celup kering dulu baru diproses lagi.
Tidak mungkin basah-basah, tidak mungkin.
Ketua Dewan Kerajinan Nasional Daerah NTT, Juli S. Laiskodat mengatakan,
Penyebab besarnya perbedaan harga kain tenun Sumba di pameran dan upah yang diterima penenun.
Adalah karena penenun tidak memiliki jaringan pembeli.
Bali.
Image orang selama ini, khususnya kita ya di Jakarta ya.
Image kalau kita ke pameran, ke toko-toko, ya kan kalau beli tenun NTT.
Khususnya Sumba ya, bisa bunyinya itu udah puluhan juta, ratusan juta.
Dengarnya aja udah kepala pusing.
Nah, selama ini mereka itu jual kayak di pameran segala contoh.
Saya nggak salahin mereka juga, karena mereka tidak mempunyai.
Belum mempunyai cara pemikiran entrepreneur.
Di desa, di kampung A, dia punya tenun. Ada yang mau datang ke kota.
Titip. Ya toh?
Belum dia punya jasa fee lah, ya kan, untuk bawanya.
Lalu pada saat dia ke kota, ternyata ada ikut bisa pameran di Jakarta, ya kan?
Nah, itu berapa tangan yang udah sampai ke sini?
Ya toh, tidak murni dari penenun karena penenun tidak mempunyai jaringan.
Tenun merupakan warisan dari leluhur yang dapat menjadi sumber.
Mata pencaharian yang bisa diandalkan warga Sumba.
Namun menurut Juli, untuk mencapai hal tersebut,
Warga Sumba harus melakukan perubahan pada beberapa hal.
Jadi nggak bisa penenun saja nuntut dari kami.
Pangsa pasar dengan modal.
Tetapi kami juga harus tuntut dari penenun.
Etos kerja, mindset dan segala macam.
Kita udah mesti mengikuti zaman. Ya kan?
Karena kan kita mau hidup dari budaya.
Saya yakin kalau leluhur kita bahwa bisa berbicara WhatsApp nama kita, ya toh.
Dia pasti bilang, woi saya ini tinggalin budaya ini supaya lu hidup dari budaya itu.
Ya toh? Bukan tidak hidup, berarti kan bagaimana mencari ekonomi.
Tapi motif saya nggak boleh dirubah, kan itu yang kami pertahankan.
Salah satu cara yang dilakukan Dekranasda NTT dalam membantu para penenun.
Adalah menyediakan benang dengan harga yang lebih murah.
Serta sistem beli putus dari penenun.
Awalnya, kain tenun Sumba hanya berupa selendang dan sarung.
Namun kini, kain tenun Sumba dapat digunakan sebagai pakaian sehari-hari.
Para desainer Indonesia berlomba-lomba membuat busana berbahan kain tenun Sumba.
Pesona kain tenun Sumba bahkan sudah terkenal hingga ke dunia internasional.
Baju-baju cantik dengan bahan dasar kain tenun Sumba.
Sudah beberapa kali tampil di panggung peragaan busana internasional.
Untuk mencegah penjiplakan, pemerintah Provinsi NTT telah mendaftarkan
Motif kain tenun NTT dari 22 kabupaten dan kota.
Termasuk empat kabupaten di Sumba sebagai indikasi geografis di Kementerian Hukum dan HAM.

untuk mengembangkan penceplakan kain tenun sumba di kota
pemerintah provinsi ntt telah memperbaiki penceplakan
untuk mengembangkan penceplakan kain tenun sumba di kota